Komisi Nasional Hak Asasi Manusia mengungkap CCTV di dalam rumah pribadi Ferdy Sambo.
Selain itu, ada pula foto-foto pasca penembakan Brigadir Yosua yang diungkap ke publik.
Ini merupakan bukti rekaman CCTV yang menunjukkan Ferdy Sambo.
Memanggil para ajudannya ke ruangan di lantai 3 rumah pribadinya.
Dalam gambar ini terlihat Richard Eliezer dan Ricky Rizal naik menggunakan lift.
Dan diduga CCTV ini menunjukkan kegiatan sebelum bagi-bagi tugas.
Siapa yang akan menjadi eksekutor penembakan Brigadir Yosua.
Komnas HAM juga mendapat foto-foto pasca penembakan Brigadir Yosua.
Kita simak bersama bahwa dalam foto tersebut.
Nampak jenazah Yosua tertelungkup bersimbah darah.
Di bawah tanah atau di bawah tangga maksud kami.
Foto ini diduga diambil 1 jam setelah penembakan terjadi.
Namun sempat dihapus untuk bisa menghilangkan barang bukti.
Beberapa foto yang kami temukan, yang khususnya yang di tanggal 8 itu.
Kami temukan di recycle bin, di tempat sampah di mekanisme tersebut.
Jadi bukan diambil dari barang yang nggak.
Dihapus, tapi itu kita ambil dari barang yang dihapus.
Sehingga kita tahu bagaimana posisi dan bagaimana yang terjadi.
Di saat setelah peristiwa.
Di tanggal yang sama dan kurang dari 1 jam.
Adanya pemotongan atau penghilangan video CCTV.
Yang menggambarkan rangkaian peristiwa secara utuh sebelum, saat, dan setelah kejadian.
Jadi kalau ini mau terbuka, mau membuat terangnya peristiwa dan sebagainya.
Harusnya semua video yang ada dikonstruksikan.
Sesuai dengan konstruksi peristiwanya.
Tapi ini dipilih tidak sesuai dengan apa yang semestinya terjadi.